Senang sekali saya Alfian Raharjo kembali menemani Anda dalam segmen Morning Tips di pagi hari ini.
Nah, di pagi ini saya punya janji dengan sahabat saya, Chef Nalendra.
Yang katanya pagi ini akan membuat hidangan dari kerang.
Yang cara membuat ini cepat dan tentu saja mudah.
Penasaran kan resep apa yang kira-kira nanti akan dihadirkan oleh Chef Nalendra?
Kita simak dalam Morning Tips berikut ini.
Bukan morning tips namanya kalau kita tidak masak makanan yang lezat.
Tapi juga mudah cara membuatnya.
Nah, morning tips pagi hari ini saya sudah bersama dengan Chef Nalendra.
Kita akan masak sesuatu yang nikmat ya, Chef.
Oke, kita akan masak namanya.
Clam oreganata atau kerang hijau.
Kerang hijau dengan saus pesto dan Japanese bread.
Nah, untuk membuat ini kita bahan-bahannya butuh apa saja, Chef?
Yang terutama yang pastinya mussel atau kerang hijau.
Kerang ya, kita butuh green mussel ini ya.
Lalu kita butuh isian oreganatanya, yaitu ada breadcrumb, panko breadcrumb atau
Japanese breadcrumb. Lalu kita ada garlic, ada garam, black pepper atau merica hitam.
Ada paprika powder, ada Cajun spice, pesto, thyme, dan butter.
Dan parmesan terakhir.
Parmesan ini semua juga pasti di pasar swalayan ada ya, tersedia semuanya ya.
tidak perlu repot repot juga ya
Oke, nah sekarang kita proses membuatnya, Chef.
Gimana proses membuatnya?
Oke, kita langsung.
tahapan pertama apa yang kita lakukan
Tahapan pertama kita akan potong dulu bawang bombay.
Memotong dadu kecil-kecil.
Dash itu cepat akan seperti ini.
Dari tengahnya dulu, bawahnya sorry.
Lalu dikira-kira saja berapa mili ke atas.
Seperti itu terus.
Dan yang pastikan hati-hati dan pisau harus tajam.
Lalu setelah itu kita cross ke sini.
Nah, terakhir silahkan dipotong slice seperti itu.
Hasilnya sudah kecil-kecil.
Nah, sudah terpisah jadinya.
Nah, sekarang kita akan mulai.
Kita akan masukkan dulu.
Kalau mau coba masukkan yang
Dok, ya?
Satu sendok boleh.
jadi dilelehkan dulu ya
dilelehkan dulu betul
Melelehkan dulu, betul.
Setelah itu kita baru masukkan bawang bombaynya yang sudah kita chop.
Musselsnya semua betul?
Lalu kita masukkan garlic yang sudah dicop.
Nah, garlic itu masuk terakhir karena dia cepat gosong.
Ini 1 sendok teh.
Ini garlic sudah dicop terus diberi minyak.
Karena itu salah satu tips untuk bikin garlicnya tahan lama.
Tidak berubah warna.
Aromanya luar biasa.
Lalu kita kasih sedikit daun thyme atau timi.
Lalu kita kasih Cajun dan paprika powder.
Dan untuk masak ini tidak boleh terlalu lama karena kalau seafood terlalu lama dia keras.
Jadi alot ya.
Nah, ini kita tinggal tuangkan kaldu ya. Kasih air.
Harus matang ya.
Iya, karena ada kandungan merkuri lain-lain.
Jadi kita memang harus
Tanda matangnya adalah dia terbuka lebar.
Nah, jadi udah matang ya.
Chef, Sudah matang, saatnya.
Ini kita akan susun dulu.
Kita akan putus patahkan yang ini.
Oh, cuma diambil satu bagian aja ya? Kita akan susun di sini. Iya.
Karena kita akan makan atasnya ini.
Sausnya aja. Betul. Oh.
Ini ada Japanese breadcrumb.
Mau pakai breadcrumb biasa juga nggak apa-apa.
Cuma kalau ini ada crispy, ada crunchy-nya.
Pertama kita masukkan ini.
Kita masukkan juga mentega.
Lalu kita akan masukkan garam juga sedikit.
Elemen yang paling penting.
Ini keju parmesan.
Keju parmesan.
Jadi kalau makanan ada elemen umami.
Buat semua makanan jadi enak.
Menimbulkan efek umami ini si parmesan ini ya.
Karena kita akan suir-suir ininya.
Dan ini ada beberapa yang sudah kita chop sebelumnya.
Lalu kita tambah sedikit paprika powder.
Cajun powder sedikit.
Dan saya akan aduk seperti
Ini dia menu kita di Morning Tips hari ini adalah.
Jadi buat Anda yang mencoba.
Ingin mencoba, tapi tampaknya.
Tadi sempat kelewat nih, kira-kira bahan-bahannya apa saja?
Dan bagaimana cara membuatnya?
Saya hadirkan bagaimana cara membuatnya.
Dan juga bahan-bahannya berikut ini.